Izinkan saya untuk melihat wajah Ustazah Safa. Boleh ya?
Baiklah, kalau begitu saya tanda tangani sekarang.
Langsung dengan Dik Syafa. Langsung ke babak berikutnya, Ramah Tamah. Mari silakan masuk.
Dalam cuacanya lagi gerimis. Mari Dek Safa, mari. Ayo.
Jangan masuk semuanya. Ngapa sih, Sip? Ruangannya kan terbatas. Lagian yang punya urusan itu kan cuma
Pak Reet Pian dengan Ustazah Safa. Jadi cukup mereka berdua aja. Wah, nggak boleh dong. Kalau satu ruangan.
Ada dua orang, satu cowok, satu cewek. Orang ketiganya itu Birin. Birin. Saya setan dong. Bukan, bukan. Orang.
Ketiganya setan. Makanya.
Harus ada saksi. Kita berempat masuk.
Iya benar. Piring. Siap, Red. Kamu tuh gimana toh ya? Mang Emen ini bener, harus ada saksi biar aman. Di mana
Akhlaknya. Ampun, Pak Red. Dek siapa?
Baik, kalau begitu Mang Emen dan Birin boleh ikutan masuk sebagai saksi. Mari, silakan. Ayo.
Assalamualaikum, Ustadz. Waalaikumsalam, Ustazah. Boleh bantu saya nggak? Tolong cariin Lina.
Sama Yani, mereka nggak ada di pesantren. Innalillahi. Kalau gitu nanti biar saya
Cariin Yani sama Lina ya, Ustazah. Ya kalau gitu saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Astagfirullahaladzim. Assalam. Ustaz. Ube.
Udah makan? Udah.
Alhamdulillah nggak ngajar, nggak ngajar.
Ya salam, Ustaz. Ustaz.
Iya, maaf be, pandangan saya teralihkan.
Ube, Ube, Ube, kayaknya Ube sekarang mesti ke kantor Ube deh. Cek kira-kira ada map nggak yang
Hilang. Map. Iya, maaf. Bentar, itu maksudnya map yang isinya dokumen-dokumen bukan? Iya dong.
Kalau isi oncom apa namanya? Lemper. Anda masih kurang paham nih maksudnya gimana? Iya, saya nggak.
Tahu itu dalam map itu isinya apa. Jadi tadi saya ketemu sama Haikal, sama Waluyo, sama Soleh.
Mereka tuh kayak bawa, saya lihat sih map ya. Cuma saya lihat-lihat lagi mereka ngumpet-ngumpet itu lari.
Deh, Be. Kayaknya dokumen penting deh itu isinya deh. Kita cari yuk, Be, yuk. Tapi Ustadz, sekarang ini Ana ada tugas.
Dari Ustazah Safa mau nyari Yani sama Lina. Hilang juga nih. Yani sama Lina hilang. Iya, Ustadz.
Yeni sama Lina nggak ada di sini. Boleh bantu cari juga ya?
Kasih waktu saya untuk parkir ya. Pikir. Itu dia. Si Haikal, Pak Ustadz. Dia lagi ngumpulin teman-teman.
Nggak tahu buat apaan. Start. Start. Astagfirullahaladzim. Ingat saya bener. Saya yakin hilangnya Yani dan
Lina, ini pasti gara-gara Haikal juga nih. Haikal. Haikal? Sehati banget sih pakai kompak begitu.
Biasa aja kali, ajak-ajak dong kalau mau kompak. 1, 2, 3. Haikal. Kan enak gitu kan? Ya salam Ustaz.
Jangan dibercandain, ini serius, Tat. Iya tahu, be tahu. Ya udah kalau gitu sekarang kita cari Haikal.
Ayo. Saja. Misi. Tolong ya bantu cari Lina sama Heni juga ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, titip ya. Ustaz, kamu Ustaz nggak ikut? Ah, enggak, saya di
Sini aja. Tolong ya, titip ya. Tolong bantu cari. Doh, ini insya Allah dibantu ya. Ibi. Doain ya Ustazah ya. Iya, minta tolong ya Ustadz. Ya.
Sini, San. Ya Allah, semoga Haikal, Yani sama Lina nggak kenapa-napa. Ngomong. Iya. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum saya menandatangani surat tersebut, saya

Hah? Suaranya beda ya?
boleh tanya aja
iya pak red
Ustazah Safanya lagi grogi.
Ustazah Safa kalau grogi tuh suaranya suka berubah-ubah.
Berdasarkan situasi dan kondisi.
Kadang suaranya kayak kadal kejepit.
Kadang suaranya kayak kodok latah.
Kalau ini lebih kayak suara bebek.
Oh, kalau begitu sebelum saya menandatangani,
Biar lebih semangat.
Izinkan saya untuk melihat wajah Ustazah Safa.
Izinkan saya untuk melihat wajah Ustazah Safa.
Baiklah, kalau begitu saya tanda tangani.
Selesai nggak selesai?
Iya.
Enak ya habis mancing ya kan?
Anak pesantren lagi ngapain tuh?
Lagi nganterin ustazah mereka kali.
Papski kamu serius mau nikah sama Ustaz Safa?
Toge, jangan nakut-nakutin.
Kamu disuruh setrika baju.
Bajunya banyak banget.
Ayo dong, setrika yang bener itu tuh tuh tuh tuh tuh.
itu belum rapi

Tuh, tuh, tuh, tuh, sebelah situ. Iya.
Silakan disimpan di sini.
Kalau gitu kita permisi dulu ya.
Haikal berhasil.
Pelan-pelan, nanti dicurigain.
Liatin Mang Emen ya.
Aku nggak mau punya ibu sambung. Ih.

Hati-hati di jalan ya.
Ternyata bukan Ustazah.